Dalam sidang perdana uji materi sistem pemilu proporsional terbuka di Mahkamah Konstitusi,
Kamis 26 Januari, pemerintah yang diwakili oleh Dirjen Politik dan Pemerintahan Umum Kementerian Dalam Negeri.
Membawa 18 poin keterangan.
Pada prinsipnya, pemerintah berpendapat bahwa sistem proporsional terbuka maupun tertutup.
Sama-sama dapat melahirkan calon pemimpin dan wakil rakyat yang berkualitas.
Namun, jika dikaitkan dengan amanat konstitusi yang termaktub dalam amandemen ketiga Undang-Undang Dasar 1945.
Prinsip kedaulatan di tangan rakyat menjadi asas utama.
Berdasarkan hal ini, pemerintah menilai bahwa sistem proporsional terbuka merupakan sistem pemilu terbaik untuk diterapkan di Indonesia.
Sejak pemilu 2004, rakyat dinilai sudah dapat memilih calonnya sendiri dengan prinsip penyelenggaraan one man, one vote, one value. Menyatakan.
Pasal 342 ayat 2, pasal 353 ayat 1 huruf B, pasal 386 ayat 2 huruf B, pasal 420 huruf C dan huruf D, pasal 422 dan pasal 426 ayat 3 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum tidak bertentangan dengan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 dan tetap mempunyai kekuatan.
Mengikat. Dalam uji materi ini, para pemohon menilai penerapan sistem proporsional terbuka telah menyebabkan warga negara kehilangan hak konstitusionalnya. Menurut pemohon, amanat Undang-Undang Dasar 1945 pasal 28D ayat 1 menyebut bahwa seluruh warga negara mendapatkan hak atas pengakuan, jaminan, perlindungan, serta kepastian hukum yang adil dan sama di depan hukum.
Namun anggota DPR fraksi Golkar, Supriansa, mengatakan bahwa dalil para pemohon tidak tepat.
Kesemuanya telah bersepakat secara utuh bahwa memandang bahwa sistem proporsional terbuka adalah sebuah sistem pemilu yang sangat demokratis karena sangat melibatkan secara luas kepada masyarakat Indonesia untuk memilih wakil-wakilnya yang akan duduk di DPR.
Namun, anggota DPR dari fraksi PDI Perjuangan, Arteria Dahlan menilai bahwa keterangan pemerintah merupakan keterangan yang berlandaskan persepsi. Fraksi Partai bahwa dari PDI Perjuangan memberikan pandangan sebagai berikut. PDI Perjuangan menggunakan pasal 22E ayat 3 Undang-Undang Dasar 1945 yang menyebut bahwa peserta pemilu yang memilih anggota DPR dan DPRD adalah partai politik. Bahwa fraksi PDI Perjuangan berpendapat diselenggarakan untuk memilih anggota DPD, DPRD, dan wakil presiden dan DPR yang dilaksanakan secara Dalil ini mendukung sistem proporsional tertutup. Sistem ini dianggap akan memperkuat sistem kaderisasi di
Internal partai politik. Kalau di MK itu mendukung harus dengan dalil. Kalau PDI Perjuangan tadi semuanya dalil, ya kan? Muatannya adalah muatan isunya isu hukum, isunya politik hukum, perspektifnya sosiologis, yuridis, filosofis. Itu yang kita mainkan. Nah, uji materi di MK, ya, uji materi muatan norma, karena ini uji material ya, itu harus ke arah sana. Tidak berdasarkan persepsi. Sidang akan dilanjutkan pekan depan dengan agenda mendengarkan keterangan dari Komisi Pemilihan Umum Pusat yang berhalangan hadir pada sidang kali ini. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.